Maaf sama katanya. Udah ngocehnya. Udah. Keluar sana. Keluar kamu sekarang juga. Kak, iya, Kak.
Kak, tapi denger dulu dong, Kak. Iya, aku tahu aku salah dan aku janji.
Sama kakak, aku bakal perbaiki nama kakak di rumah.

Kayak begini. Akhirnya mimpi ibu tercapai juga, kamu kerja.
Di kantoran. Alhamdulillah, Bu. Orang Nona.
Tahu. Dan Nona ngerti kok kalau sekarang Tante jadi benci sama Nona.
biar dia tetap sama cat nara

Tiba-tiba ditolak. Kalau besok Judi tetap juga nggak.

Maaf ya, aku juga nggak tahu Nona di mana.
Aku baru aja pulang kok.
Orang satu rumah kok.
Soalnya ini urgent banget, penting.
Aku di depan rumah kamu sekarang.
Nanti kalau dia udah ada, langsung suruh ke depan rumah.
Aku tungguin ya.
Ngapain aku samperin dia?
Emang aku kurir?
Atau aku aja yang samperin Jody di luar.
Om, ini kecelakaan.
Ternyata kamu merebut pacar adik kamu sendiri.
Siapa bilang aku mau merebut Jody dari Nona?
Aku juga nggak tahu.
Saya juga nggak tahu kenapa.
Ya maklum deh, namanya juga buruh sergap.
Udah, kamu nggak usah belain Tanya.
Jadi ini sebabnya.
Kenapa kamu suka marah-marah sama adik kamu? Hah?
Mama tuh nggak pernah mau percaya sama aku ya.
Kalau emang aku mau merebut Jody dari Nona.
Mana?
Katanya mau ngerebut Jody dari aku.
Nona.
Ini semua salah paham.
Kamu tahu dong mama kamu kalau sudah panik kan.
Ngomongnya pasti ngelantur.
Nggak mungkinlah seperti itu, ya.
Mama nggak salah kok.
Lagian kenapa justru Tanya yang nemuin Jody di sini?
Memangnya Tanya bilang sama kamu kalau Jody ada di sini?
Bentar ya, Ma.
Aku tuh tadi udah ke kamarnya Nona.
Cuma Nona aja yang nggak ada.
Aku kasihan dong sama Jody.
Jadi aku cuma ke bawah.
Untuk kasih tahu ke Jody kalau Nona tuh nggak ada.
Bukan salah aku dong.
Iya, bener Tante.
Itu kronologis yang sebenarnya.
Puas semua nuduhnya.
Aku tuh niatnya baik.
Tapi tetap aja yang disalahin tuh aku.
Terima kasih ya.
Udah. Mendingan sekarang kamu temani Jody.
Kakak kamu selalu bersikap aneh.
Jadi kalian sudah baikan?
Aduh, Om senang sekali.
Jadi, kapan kalian menikah?
Bisa, Om, bisa di setel lagi waktunya. Tenang aja. Aduh, mama papa masuk aja.
Mama itu. Bagaimana caranya supaya papa ini bisa tenang ninggalin bisnis?
Kita itu sama dia. Udah deh, Pa. Serahin semua ini sama Mama.
Mama, ya. Apalagi sebentar lagi masalah Irwin.
Tidak ada satupun dari kegiatannya Irwin Syah yang bisa membuat keluarga itu bangkit lagi.
Sini nggak?
Kamu tuh ngapain sih ke sini malam-malam?
Pakai acara ketemu keluarga aku lagi.
Nanti tuh yang ada mama papaku tuh makin ngelunjak.
Dia pikir tuh aku sama kamu masih berhubungan.
Udah jangan marah-marah terus.
Ntar cantiknya luntur.
Aku datang ke sini tuh mau memperjelas saja.
Untuk apa sih kita berantem-berantem cuma gara-gara pegawai murahan dan rendahan seperti si Nara itu?
Heh, Nara itu bukan pegawai nggak jelas dan murahan, kamu dengar ya?
Nara tuh baik.
Dia tuh jujur, tau gak?
Pokoknya kalau masalah ini belum beres, aku nggak mau ngomong sama kamu lagi.
Mama tuh lagi emosi.
Aku juga nggak percaya.
Kok kalau misalnya katanya itu mau ngerebut Jody dari aku.
Sebenarnya tadi tuh di rumah sakit.
Keluar kamu sekarang juga.
Tapi denger dulu dong, Kak.
Iya, aku tahu aku salah.
Aku bakal perbaiki nama kakak di rumah sakit ya.
Sekarang juga keluar kamu.
Ibu bangga banget deh ngeliat kamu rapi kayak begini.
Akhirnya mimpi ibu tercapai juga.
Kamu kerja di kantoran.